Bagi Anda pecinta olahraga tarung bebas atau MMA, tentunya sudah sangat menantikan ajang bergengsi One Championship 2017.
Rekan saya Anita Maya akan mengajak Anda menyaksikan keseruan para petarung papan atas dalam memperebutkan title juara.
Untuk ketiga kalinya, ajang tarung bebas One Championship kembali digelar di Indonesia.
Kali ini memperebutkan gelar juara dunia untuk kelas welterweight yang mempertemukan juara dunia Sebastian Kadestam asal Swedia dan penantangnya Kiamrian Abbasov asal Kyrgyzstan.
Gelaran bergengsi bagi para petarung dunia kembali digelar.
Kali ini Istora Senayan Jakarta dipilih untuk menjadi saksi bagi kiprah para atlet papan atas dunia untuk memperebutkan gelar-gelar bergengsi.
Saya akan mengajak Anda semua untuk melihat langsung seperti apa keseruan dari pertandingan kali ini. Ikuti saya. Properti media olahraga global terbesar sepanjang sejarah Asia, One, kali ini mengusung tajuk One Champion.

kepala atlet papan atas dunia kembali di indonesia
kepala atlet papan atas dunia kembali di indonesia

Of pressure. I need to keep my title and defend it for many times. Okay. Do you have any special training for this fight? Well, I feel I had a really good training camp. I trained back home in Stockholm, Sweden at Pancrase Gym, and it's been great. It's been great. I feel great. Okay. Thank you. Pertarungan pamungkas ini berlangsung dalam 5 ronde.
Pertarungan terbuka dan juga gulat menambah keseruan dan gemuruh dukungan dari para penonton.
Kadestam kembali menggunakan tendangan rendah andalannya untuk menekuk lawannya.
Namun sayang, Abah Sofia mengawali karir bela diri dari gulat ini justru memiliki kuncian kuat di lantai.
Kadestam pun takluk dan harus rela melepas sabuk emasnya pada sang penantang.
Альхамдулилля, эта победа.
Всевышнего. Вот. Спасибо.
Всем, кто поддерживал, болел за меня. Следующий.
План идти за новыми достижениями, новыми целями.
Untuk menutup laga One Championship di tahun ini,
Rencananya laga akan kembali digelar untuk memperebutkan gelar bergengsi lainnya di Manila, Beijing, dan juga Kuala Lumpur. Anita Mae, Fajar Indrajaya.